Begini ya, Bu.
Penyakit kanker darah atau leukemia ini punya skala yang sangat besar.
Tahun lalu ada lebih dari 400 ribu penderita kanker baru.
Gue harus cari Dewi di mana ya?
Tega banget Mama sama Nisa ngelakuin ini ke Dewi.
Ini sama sekali nggak manusia.
Apa mereka nggak peduli kalau Bayu itu baru ninggalin Dewi?
Mungkin gue emang gak selalu jadi sahabat yang baik buat lo, Bay.
Banyak hal-hal buruk yang gue lakuin selama ini dan lo gak tahu.
Tapi gue tau gue masih punya hati, Bay.
Gue akan cari Dewi sampai ketemu dan gue pastiin dia gak akan hidup menderita.
Paling nggak itu yang bisa gue lakuin sekarang untuk nebus semua kesalahan gue sama lo.
Oke, pastikan kondisinya stabil terus.
Nanti bisa dipindahkan ke ruangan biasa ya.
Yang diminta.
Di mana Bo Saro yang biasa jagain dia?
Saya yang menjaganya sementara.
Kenapa sih dia?
Aku gak mungkin ceritain hubungan aku dengan anak itu.
Karena saya harus kerja.
Jadi secepatnya saya pastikan akan ada pengasuh baru yang untuk merawat.
Sekarang kondisinya bagaimana, dok?
Sakit apa sebenarnya?
Ibu macam apa perempuan ini sampai nggak tahu apa diderita anaknya?
Ibu nggak tahu?
Anak ibu ini kena leukemia, kanker darah.
Dan jika kondisinya dia tidak membaik dalam waktu 2 minggu.
Dia tidak bisa mengikuti kemoterapi.
Penyakit kanker darah atau leukemia ini punya skala yang sangat besar.
Ada lebih dari 400 ribu penderita kanker baru.
300 ribu di antara mereka meninggal.
Jadi penyakit ini tidak boleh disepelekan.
Dia gak seperti anak-anak yang lain.
Bu Dewi bisa hubungi dokternya langsung.
Biar lebih jelas, Bu.
Dan saya tidak pernah.
Siapa ibu kandungnya Abi?
Dokter Fahri bilang pasien akan diobservasi malam ini.
Tapi kalau keadaan sudah membaik.
Pasien akan boleh pulang, Bu.
Tapi sekarang silakan Ibu mengurus administrasinya.
terima kasih bu
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
Aku.
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
Aku.
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
saya akan mengambil alih
dan saya akan mengambil semakin banyak alih dari anda
Saya adanya baru segitu.
Terima kasih, Pak.
Aku harus segera mencari pekerjaan.
Aku harus mulai dari mana?
Kalau aku melamar kerja di perkantoran.
Pasti memakan proses yang lama.
Tapi kalau di toko mungkin prosesnya lebih cepat.
Aku pun bisa lebih cepat mendapatkan uang.
Aku butuh uang untuk melunasi biaya rumah sakit Bella.
seperti yang kamu tahu
Sekarang saya sudah menggantikan posisi Pak Bayu.
Untuk memimpin perusahaan ini.
Jadi semua urusan keuangan.
Langsung masuk ke rekening saya.
Tolong kamu koordinasikan dengan pengacara saya.
Untuk segera pindahkan.
Semua yang ada di dalam rekening perusahaan.
Ke rekening saya.
Kamu kalau misalnya pengen ke sini bilang dulu dong.
Emangnya masalah ya?
Kamu gak lupa dong?
Kalau perusahaan ini milik keluarga aku.
Kamu main di ruang sebelah dulu ya.
Tapi aku masih mau sama Papa.
Tapi papa masih ada urusan sama mama sama om ini ya.
Ntar ya, sayang.
Kalau gitu saya juga permisi ya, Pak.
Akan saya lakukan langsung semua perintah Bapak.
Kamu manajer keuangan di sini kan?
Untuk donasi di perusahaan ini.
Kamu transfer langsung ke saya ya.
Soalnya semuanya saya yang handle.
Oh ya, jangan lupa nominalnya dikali dua ya.
Saya permisi dulu ya.
Dikali dua.
Apa itu gak kebanyakan?
Nominal segitu nggak ada apa-apanya dibandingkan image perusahaan ini.
Lagian mama sekarang udah gak bisa ikut campur untuk urusan perusahaan ini.
Karena kata dokter, mama harus fokus untuk urusan kesehatannya.
Jadi apa pun yang Mama lakukan di perusahaan ini semuanya aku yang handle.
Dan yang dilakukan sama Mas Bayu di perusahaan ini juga.
Kamu semua yang handle.
Aku minta kamu jangan pernah mempermalukan aku kayak gitu di depan pegawai.
Emangnya kenapa sih saya nggak usah sensitif kayak gitu dong.
Apa yang aku omongin semuanya bener dong.
Lagian kamu bisa jadi bos seperti sekarang itu karena nikah sama aku.
Lebih baik kamu nikmatin aja semuanya.
Kamu gak usah pakai sensitif kamu itu.
Jadi lebih baik sekarang kamu selesaikan pekerjaan kamu.
Terus kita makan di luar.
Karena aku udah.
Bosen, udah boring sama kondisi di rumah.
Kok cuma segini ya, Mbak?
Kan itu kalungnya ada berliannya.
Belian kayak gini kan susah dijualnya, Mbak.
Lagian kan Mbak nggak bawa suratnya.
Siapa tahu ini emas colongan.
Maaf loh Mbak, bukan nuduh ya.
Tapi itu beneran, Mbak.
Itu benar-benar kalung dari suami saya kok.
Ya, kan saya juga butuh jaminan, Mbak.
Daripada nanti ada apa-apa.
Mau nggak segini?
Kalau nggak mau ya udah.
Kembalikan aja uangnya.
Ya udah nggak apa-apa.
Di sini ada lowongan pekerjaan nggak?
Kebetulan saya lagi cari kerja.
Coba aja cari ke sana ya.